Kenapa sih sayang? Kok mukanya bete gitu? Ini loh Tante, kue dari Citra paling.
Disukai sama ibu. Kue. Iya, Tante. Gini loh ceritanya. Kan ibu mau kue. Ya kita bawain kue dong. Eh, si Citra juga ikut-ikutan bawa kue. Terus malah kuenya Citra yang dibilang ibu paling enak.
Temennya di hutan apa ya? Bikin aneh aja tuh anak. Ya mana gue tahu. Udah deh, mendingan kita ikutin dia. Yuk. Hai Raka, Tom dan Tim mana?

Wah, enak sekali. Eh, bagaimana ibumu? Suka dengan kue kita? Wah, suka sekali ibuku. Terima kasih ya.
Kamu sudah membantuku. Ngapain tuh? Kok si Citra ngomong sendiri ya? Tuh kan, makin aneh aja dia. Apa jangan-jangan dia udah gila kali?
Bolehkah aku berkenalan dengan kalian?
Kabur lagi. Gua sendiri apa maksudnya? Kasihan sekali aku.
Ada apa lagi?
Apa maksudnya?
Itu tandanya kamu jelek, Tom.
Pegang ini.
Ya ampun, kalian dari mana kok bajunya sampai kotor begini?
Dikejar-kejar tuyul, Tante.
Tuyul? Mana ada siang-siang begini tuyul?
Kalian udah tahu Citra ngapain?
Ya udah masuk sana.
Nah, ini dia.
Ah, masih ingat pulang juga.
Kirain udah lupa gara-gara kasihkan main sama Bebe.
Bukannya buru-buru pulang, malah main dulu.
Ini jus untuk ibu tante.
Ibu kamu itu bisa tambah sakit kalau kamu kasih jus itu.
Jangan, Tante, ini untuk Ibu.
Mau ngelawan kamu ya? Hah? Sini.
Gara dia nih.
Jelek bau.
Cita, jangan ganggu ibu kamu.
Siska, ini ada apa sih kok ribut-ribut?
Ini Kak, Citra, dia udah gak mau dengar apa kata aku.
Dan tadi dia telat pulang ke rumah.

Sampai jumpa.